Pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
dengan kenaikan itu maka ump naik menjadi rp empat sembilan ratus tujuh ratus sembilan puluh delapan
Angka itu dinilai telah sesuai dengan usulan yang disampaikan.
Pada rapat bersama Dewan Pengupahan 22 November lalu.
Meski setiap pihak seperti Apindo dan Kadin.
Mengajukan besaran kenaikan UMP yang berbeda.
Kalau ini sudah bisa dipastikan.
Sementara itu, pemerintah Provinsi Jawa Tengah telah mengumumkan.
Kenaikan upah minimum.
Kenaikan UMP ini disampaikan oleh Gubernur Jawa Tengah.
Ganjar Pranowo di kantornya Senin siang.
Berdasarkan keputusan Gubernur Jawa Tengah.
Nomor 561/50 tentang upah minimum.
Provinsi Jawa Tengah tahun 2022.
Nilai UMP-nya sebesar 1.958.169.
Nilai UMP Jawa Tengah tahun 2023 ini mengalami
Bila dibandingkan dengan upah minimum provinsi di tahun 2022 lalu.
Ganjar menambahkan, penetapan UMP Jawa Tengah 2023 ini dilakukan.
Dengan mempertimbangkan unsur inflasi dan pertumbuhan ekonomi di Jawa Tengah.
Sementara itu, UMP Sumatera Utara.
Naik 7,45.
Dengan kenaikan itu, maka UMP menjadi Rp2.710.499.
Kenaikan UMP itu ditandatangani Gubernur Sumatera Utara pada Senin siang.
Saya hanya menghitungnya adalah persentasenya.
Sudah sesuai dengan harapan buruh atau seperti apa, Pak, kondisinya?
kalau harapan buruh saya tidak mencari penyelenggaraan
Buruh pasti tidak pernah ketemu.
Tetapi inilah langkah yang terbaik.
Gubernur Sumatera Utara Edi Rahmayadi mengakui.
UMP belum sesuai harapan semua buruh.
Namun penetapan UMP itu sudah mempertimbangkan.
Kepentingan perusahaan dan kebutuhan minimal buruh.
Tim Liputan CNN Indonesia.